Nah, pemirsa, sejumlah selebritis tanah air telah menerima undangan untuk hadir dalam pernikahan Kahiyang Ayu, putri Presiden Joko Widodo.
mungkin kita nggak dapat undangan karena kita bukan selebritis mungkin anissa
Mungkin ya. Jadi kalau gitu kita lihat aja nanti di program spesialnya CNN Indonesia kan.
Beberapa selebritis yang mungkin akan hadir di antaranya ada Ruben Onsu, Putri Patricia, dan Adi MS.
Mereka beramai-ramai mengunggah foto undangan ke laman Instagram pribadinya. Dibuka dengan keceriaan Putri Patricia yang mengunggah sebuah video di mana dirinya memamerkan undangan berwarna merah dari pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution. Ia menulis, "Royal Wedding again, Solo, here I come. Thank you again, Pak."
Young's Big Day. Addie MS juga menjadi salah satu musisi yang diundang dalam perhelatan.
Sakral Putri Presiden.
Musisi yang satu ini memajang undangan pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution di laman utama Instagram pribadinya.
Ia menulis, Presiden Jokowi dan Ibu Iriana Mantu, selamat berbahagia Kahiyang dan Bobi.
Sebelumnya Ruben Onsu juga lebih dulu memamerkan undangan berwarna merah di Instagram pribadinya.
Dengan bangga ia menulis rasa terima kasihnya pada Presiden Joko Widodo atas undangan yang diberikan padanya.